Produser lapangan CNN Indonesia Fani Imaniar saat ini berada di kawasan Mega Kuningan, Jakarta Selatan.
Fani, selamat sore. Dan Fani, mungkin saat ini memang sudah pukul 18, hampir 18 waktu Indonesia Barat.
Apakah rombongan Raja Salman sudah tiba di Hotel Raffles tempat mereka menginap?
Selamat sore menjelang malam Yuda, di mana ini adalah detik-detik.
Di mana satuan pengaman yang terdiri atas TNI Angkatan Darat dan juga Polri ini akan menyambut kedatangan.
Dari pemilik kekuasaan tertinggi di negara Arab Saudi, Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Yang rencananya akan atau direncanakan akan tiba di kawasan tiga hotel tempat akomodasi atau tempat raja berserta dengan rombongan menginap malam ini.
Sampai dengan tanggal 4 Maret 2017, tepatnya di Hotel Raffles, kemudian juga Hotel JW Marriott.
Dan juga Hotel Ritz Carlton di Jalan Profesor Dr. Satrio, Jakarta Selatan ini rencananya akan diberlakukan.
Di mana saat ini kita sudah akan menyambut atau juga melihat kedatangan dari rombongan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud.
Yang akan tiba di Hotel Raffles, di mana Hotel Raffles tersebut rencananya akan dijadikan tempat menginap Raja Salman.
Beserta dengan 25 pangeran yang merupakan
Anak keluarga terdekat dari Raja Salman juga beserta dengan beberapa orang atau juga personel terdekat dari Raja Salman.
Yang akan menempati sekitar 173 kamar yang full booked di Hotel Raffles tersebut.
Adapun kami bisa membicarakan atau juga menambahkan info, Yuda, memang ada sekitar 828 kamar gabungan dari Hotel Raffles.
Kemudian juga Hotel JW Marriott dan juga Hotel Ritz Carlton yang semuanya memang sudah penuh di booking oleh Raja Salman beserta.
Dengan 1.500 personel rombongannya.
Ini kita lihat adalah garda terdepan pengawal dari rombongan Raja Salman.
Yang memasuki kawasan Hotel Raffles di Jalan Profesor Dr. Satrio, Kuningan, Jakarta Selatan.
Inilah mobil yang dinaiki oleh Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud yang baru saja melewati garda terdepan atau juga pintu gerbang depan Hotel Raffles Jakarta.
Di belakangnya kita bisa melihat mobil-mobil korps diplomatik.
Administrasi dan juga penjagaan terdekat dari Raja Saudi Arabia ini.
Ya Yuda, pengamanan ini memang sudah diberlakukan di Jalan Kuningan, Jakarta Selatan, tepatnya di tiga hotel tersebut sejak sebelum Raja Salman tiba di Jakarta.
Dan kami melihat memang untuk pengamanan ini sendiri sudah diperketat sejak pagi hari tadi sebelum Raja Salman tiba.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma sampai dengan saat ini.
Dan rencananya pengamanan masih akan terus diintensifkan sampai dengan tanggal 4 Maret 2017.
Di mana Raja Salman rencananya berserta dengan 1.500 rombongan personelnya baru akan bertolak ke Denpasar, Bali pada tanggal 4 Maret 2017 tersebut.
Dan Yuda, memang untuk Hotel Raffles, kemudian juga Hotel JW Marriott dan juga Hotel Ritz-Carlton ini rencananya akan ditempati.
Raja Salman beserta dengan
Rombongannya dari tanggal 1 yaitu hari ini sampai dengan tanggal 4 Maret.
Dan mereka selama 3 malam akan menempati 828 kamar.
Ada info menarik Yuda, memang untuk kamar yang akan ditempati oleh Raja Salman ini sendiri yang bertempat di Hotel Raffles.
Ini merupakan sebuah kamar yang notabene merupakan kamar termewah, yakni Presidential Suite.
Yang kami perkirakan atau juga info yang berhasil kami dapatkan.
Bila ditempati oleh kalangan sipil biasa.
Harganya ini dibanderol sekitar 133 juta rupiah.
Ada beberapa perlengkapan yang cukup mewah atau juga bisa dibilang sangat mewah ini yang dipersiapkan untuk Raja Salman selama tinggal.
Atau juga menempati akomodasi di Jakarta ini di kamar tersebut.
Seperti jacuzzi, kemudian juga layar-layar TV sebesar 55 inch.
Kemudian juga beserta gadget.
Atau juga perlengkapan teknologi tercanggih yang dipersiapkan untuk menemani Raja Salman beserta dengan sanak keluarga terdekat.
Serta 1.500 personel rombongannya yang menemani.
Seperti juga 10 menteri yang ia bawa dari Arab Saudi untuk menempati kamar-kamar yang telah disediakan oleh pemerintah Indonesia tersebut.

dan juga untuk di jakarta
Adapun sementara dengan saat ini Yuda, untuk di
Jalan Profesor Dr. Satrio Kuningan, Jakarta Selatan ini sendiri masih ditutup dengan bersifat penutupan sementara oleh Dirlantas Polda Metro Jaya.
Dan penutupan tersebut sudah dimulai sejak informasi yang kami dapatkan saat rombongan Raja Salman turun di pintu tol Kuningan, Jakarta Selatan.
Dan masih akan terus ditutup sampai dengan nantinya seluruh rombongan memasuki hotel tempat mereka menginap.
Dan penutupan ini dilangsungkan dan ditutup.
Atau juga jika bagi para pengendara kendaraan roda 2 dan juga roda 4 yang biasa menggunakan jalan Prof. Dr. Satrio ini sebagai lokasi tempat mereka bertransportasi sehari-harinya.
Disarankan untuk menggunakan jalur-jalur alternatif lainnya demi menghindari kemacetan yang terjadi di sekitar Kuningan, Jakarta Selatan sampai dengan saat ini.
Dan Yuda, penutupan sementara ini juga nantinya akan kembali diberlakukan pada esok hari saat Raja Salman beserta rombongan meninggalkan tiga hotel.
Hotel JW Marriott dan juga Hotel Ritz-Carlton ini menuju ke tempat-tempat atau lokasi-lokasi kunjungan mereka pada esok hari seperti DPR dan juga Masjid Istiqlal.
Dan akan kembali diberlakukan saat mereka nantinya akan kembali ke hotel.
Terus seperti itu Yuda, sampai dengan nantinya mereka keluar dari hotel untuk bertolak ke Denpasar, Bali.
Dan sampai dengan saat ini kami belum mendapatkan informasi seperti apa rencana untuk mereka menghabiskan malam hari ini.
Tetapi sampai dengan saat ini kami mendapat.
Informasi bahwa mereka memang akan menghabiskan malam atau juga dengan makan malam bersama dengan beberapa tamu negara.
Tapi kami masih akan mengambil atau juga mencari tahu informasi yang lebih akurat terkait dengan rencana Raja Salman pada malam-malam hari ini.
Kita kembalikan dulu ke Yuda.
Terima kasih Fani Maniar langsung dari kawasan Mega Kuningan, Jakarta Selatan.